Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan kembali mengatakan agar operasi tangkap tangan terhadap koruptor jangan lagi terlalu sering dilakukan.
Di Sumedang, Jawa Barat hari Kamis, Luhut mengatakan dengan digitalisasi, korupsi akan lebih berkurang karena seluruh sistem telah masuk ke dalam aplikasi yang akurat.
Menurut Luhut, tidak ada pejabat yang tidak nakal.
Jadi kalau saya katakan kemarin, kita berharap ke depan ya makin kecil yang OTT-OTT-an itu.
Karena apa? Semua sudah terekam digitalisasi. Jadi jangan terus apa nama sok bersih.
Kita ini semua pada dasarnya juga punya sifat nakal kok. Tapi makanya ada agama, ada peraturan segala macam. Nah,
Sebelumnya pada 20 Desember, Luhut juga sempat mengkritik tegas soal operasi tangkap tangan KPK.
Yang disebut merusak citra bangsa.
Jadi kalau kita mau bekerja dengan hati, kita nggak mau maling aja, pasti bisa.
Ya, kalau hidup-hidup sedikit bolehlah. Ya, kita mau bersih-bersih amat di sorga aja lah kau.
Jadi KPK pun jangan pula sedikit-sedikit tangkap-tangkap itu jauh juga ya.
Lihat-lihatlah, tapi kalau digitalisasi ini sudah jalan, menurut saya nggak akan bisa main-main.
Kita nggak usah bicara tinggi-tinggi lah.
Kita OTT OTT itu kan tidak bagus sebenarnya.
Buat negeri ini jelek banget gitu.
Tapi kalau kita digitalize, siapa yang mau lawan kita?
Ungkapan Luhut disetujui oleh Menko Polhukam Mahfud MD.
Dalam laman Instagramnya, Mahfud menegaskan dirinya mendukung operasi tangkap tangan KPK.
Namun digitalisasi sistem pemberantasan korupsi lebih baik daripada dikagetkan dengan operasi tangkap tangan.
Menanggapi hal tersebut, Komisi Pemberantasan Korupsi menegaskan.
Korupsi adalah penyakit, sehingga untuk memperbaikinya perlu pencegahan.
Dan penangkapan perlu dilakukan jika sudah menjadi kejahatan.
Kepada proses bisnis prosesnya, sistemnya kita perbaiki dengan pencegahan.
Tetapi kalau sudah manifest menjadi sebuah
Kejahatan tidak pidana korupsi, tentu kemudian KPK juga tidak bisa tinggal diam kecuali dengan penangkapan.
Berdasarkan data Indonesia Corruption Watch atau ICW,
Operasi tangkap tangan menjadi salah satu bentuk penindakan yang diandalkan KPK untuk membongkar praktik korupsi.
Tak hanya itu, operasi tangkap tangan atau OTT juga dianggap sempurna.
Karena tersangka yang terjerat OTT belum pernah dinyatakan bebas atau lepas dalam proses persidangan.